Sementara itu, belasan personel aparatur sipil negara pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Ditempatkan di 17 pasar tradisional untuk turut melakukan pengawasan protokol kesehatan.
Di Pasar Tebet Barat, Jakarta Selatan, Selasa pagi,
Belasan ASN dari Dinas Perdagangan, Perindustrian, Koperasi, dan Usaha Kecil Menengah.
Dinas Lingkungan Hidup, serta Wali Kota Jakarta Selatan berkeliling pasar.
Memastikan pedagang dan pembeli mengenakan masker.
Beberapa kali pemantauan yang dilakukan secara bergerombol ini.
Justru membuat kerumunan baru di koridor pasar yang tidak terlalu luas.
Sejak Senin, lebih dari 3.000 ASN lintas instansi ditempatkan di 17 pasar tradisional.
Sebagai upaya peningkatan pengawasan penyebaran COVID-19.
Selain itu, mereka juga ditugaskan untuk mengampanyekan penggunaan kantong belanja ramah lingkungan.
Petugas pertama memberikan peringatan.
Yang pertama memeriksa situasi dan kondisi, misalnya ketersediaan beberapa peralatan tertentu yang terkait dengan PSBB.
Kemudian yang kedua mengingatkan.
Yang ketiga, kalau terjadi misalnya beberapa orang tidak mengenakan sesuatu dan harus dikenakan sanksi.
Petugas juga dilengkapi dengan beberapa PPNS kita.
Biasanya teman-teman saya dari Pol PP ada dilengkapi dengan itu.
Nah, mereka nanti yang menindaklanjuti.
ASN yang ditempatkan ke Pasar Jaya, Pasar Tebet Barat ini, mereka ikut membantu kami juga ya.
Dalam rangka penegakan protokol kesehatan COVID-19 di Pasar Daya Pasar Tebet Barat ini.
Jadi pedagang juga ya merasa gembira, merasa dihargai, dan merasa diperhatikan.